Sementara itu, Ricky Rizal menjalani pemeriksaan sebagai terdakwa dalam sidang kasus pembunuhan berencana Yosua Huta Barat pada Senin kemarin.
Dalam persidangan, JPU membacakan kesaksian Sesro Provos di Propampori Sugeng Putu Wicaksono.
Pukul 23.30 saya bersama dengan Richard, Ricky, Kuat, Saudara Sigit, Kaden Ano Paminal, Kombes Pol Agus Nurpatria ke gedung RO Paminal lantai 7, gedung TNCC, tepatnya di
Dalam kesaksiannya, Sugeng Putut Wicaksono menyebut Ferdy Sambo mengaku bahwa kejadian di Magelang, Jawa Tengah hanyalah ilusi.
Namun Ricky Rizal membantah keterangan Sugeng Putut Wicaksono tersebut.
Ropaminal Kombes Pol Agus Nurpatria bertanya kepada Richard, "Chat, gimana kejadian nyata?
Kemudian saya melihat Richard langsung mengarahkan dengan tangan sebagian yang tertuang dalam screenshot video.
Berkas perkara bahwa pada hari Kamis tanggal 21 Juli 2002 sekitar pukul 20 WIB.
Saya dipanggil ke rumah Bapak Ferdy Sambo melalui pesan WhatsApp terkait masalah piket anggota Forpos yang berjaga di rumah beliau.
Setelah itu saya datang ke rumah Bapak Ferdy Sambo. Namun saat berada di rumah beliau dan bertemu dengan beliau.
Pembicaraan kami sebenarnya lebih berfokus pada permasalahan yang ada di Magelang.
Yang di mana beliau menyampaikan bahwa sebenarnya tidak ada masalah yang terjadi di Magelang.
Semua cerita terkait peristiwa yang terjadi Magelang tidak ada.
Pada hari Jumat.
Pada tanggal 5 Agustus 2000.
Setelah Bapak Ferdy Sambo diperiksa di Tipidum Bareskrim.
Saya ditelepon oleh beliau untuk mengingatkan bahwa beliau sudah diperiksa dalam pemeriksaan.
Beliau ditanyakan oleh penyidik terkait pertemuan yang terjadi waktu di ruang pemeriksaan Provos.
Beliau memerintahkan untuk menceritakan semuanya apa adanya.
Karena menurut beliau tidak ada masalah apa saja.
Tidak ada masalah apa saja pada saat kejadian di Provos tersebut.
Namun beliau mengingatkan kembali bahwa untuk kejadian
Di Magelang tersebut tidak ada.
Dan itu hanya sekedar ilusi.
Baik, saudara terdakwa.
Saudara, bagaimana atas keterangan saksi tersebut?
Izin Yang Mulia, untuk yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum tadi. Nofriansyah, Nofriansyah, Nofri.
Kesan yang disampaikan oleh Pak Putut Wicaksono.
Kesan yang salah yang mulia.
Karena pengamanan senjata di Magelang atas inisiatif saya.
Karena melihat keributan antara.
Karena mendengar cerita Om Kuat mengejar Joshua menggunakan pisau.
Maka saya berinisiatif untuk mengamankan senjata milik Joshua.
Jadi kesan yang disampaikan oleh Pak Sugeng Putut Wicaksono.
Hanya asumsi beliau saja.
Terkait dengan pernyataan oleh Pak Ferdy Sambo kepada Pak Sugeng Wicaksono.
Terkait kejadian Magelang hanya ilusi.
Saya tidak tahu apa yang menjadi maksud dan tujuan dari Pak Ferdy Sambo.
Tetapi kejadian di Magelang itu ada keributan yang saya sudah ceritakan.